Presiden Joko Widodo menghormati kebijakan pemerintah Arab Saudi yang memutuskan untuk menangguhkan sementara izin visa untuk peserta umroh termasuk Indonesia.
Jokowi menilai kebijakan yang dilakukan pemerintah Arab Saudi guna mengantisipasi penyebaran virus corona yang telah menyebar di sejumlah negara.
Itu pertama itu kebijakan dari pemerintah Arab Saudi. Kita menghargai, kita menghormati, karena apa pun yang namanya kesehatan itu memang dinomorsatukan oleh pemerintah Arab Saudi. Kita menghargai, sangat menghargai itu.
Bapak sudah berkoordinasi dengan Menteri Agama terkait hal ini, Pak?
Belum, saya baru mendapatkan informasi kemarin.
Saya kira ini kan tidak hanya.
Untuk Indonesia, untuk semua negara yang karena mereka ingin memproteksi, melindungi warga negaranya dari virus corona. Kita sangat menghargai itu.